Membuat hati kamu sakit, Pi. Lo tau nggak, Ra?
Gue sama Opi udah nolak semuanya, Ra.
Ra, kita itu masih sekolah.
Jadi nggak mungkin lah.
Ih, tahu nggak?
Gue sama Rangga juga sama aja.
Kan cuma tunangan, bukan married.
Ya, tapi tetap aja, Ra.